Toleh, bangun, Le.
Aku mau lari.
Gede kon le. Maafin ayah le.
Bapakmu gak bisa nyari makanan, Le.
Itu makanan.
Itu makanan, Le. Makanan, Le. Aja, aja, aja.
Bayu, ada yang minta tolong.
Kita lihat. Anakku! Iya, itu.
Astagfirullahaladzim. Tenang, Pak. Mei?
Kamu tidak apa-apa?
Sekarang dengerin Mbak Yu ya, kamu gunakan suling kamu.
Ada paku di telinga orang gila itu.
Dia tidak mati.
Dia tidak kuat menahan sakit saat pakunya saya cabut.
Mas Said mau ke sini ada apa?
Ya mau ketemu orang tuanya lah.
Kalau aku ya jelas mau ketemu sama Mbak Yu.
Waalaikumsalam. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah.
Kamu pulang. Maafkan Sahid, Bu.
Ya Allah. Ya Allah.
Aduh, maafin Wulan.
Sahid datang ke sini mau minta maaf kepada ayah dan ibu.
Said mohon doa restu dari ibu dan Maya.
Agar Said dapat menjalankan niatan Said.
Untuk mensyiarkan Islam di tanah Jawa ini.
Kamu baru pulang.
Kenapa kamu malah pamit mau pergi lagi?
Panggilan jiwa Said untuk menjalankan syiar ini begitu kuat.
Said mohon restu dari ibu dan ayah.
Agar Said bisa menjalankan amanah ini dengan baik.
Tole, kamu biar di sini aja.
Di sini kamu bisa berbakti kepada ibu dan ayah.
Dan kamu juga bisa menjaga kadipaten ini.
Dan kalau ada apa-apa,
Saya berikan burung ini.
Kamu bisa berkirim pesan kepada aku.
Berhenti, Juragan. Kamu lihat itu.
pak ini dia
Sana. Dia itu.
Kan Said.
Aja ya.
Jangan, jangan rampok kami lagi.
Bapak jangan takut.
Kami tidak ingin merampok Bapak.
Waktu itu kami belum tahu.
Arti Islam sejati yang sesungguhnya.
Tenang saja, Pak.
Apa buktinya kalau kalian ini
Gak merampok lagi.
Maksud kedatangan saya ke sini.
Adalah meminta maaf.
Dan jika Bapak masih belum yakin,
Saya bersedia untuk melakukan.
Apa yang jenengan?
Tapi dengan satu syarat.
Bersihin dulu kaki saya.
Jika itu permintaan Tuan. Kang Mas.
Jangan toh, Mas Sahid.
Biar paman aja yang ngebersihin.
Mas Said itu tidak pantas.
Melakukan pekerjaan hina seperti itu.
Aku
Pekerjaan ini mungkin hina di mata manusia.
dan itu hairy
Tapi tidak di mata.
Sampai bersih ya. Kalau perlu sampai.
sampai bersih ya
jika perlu sampai
Udah cukup.
Sekarang kamu bersujudlah dan sembahlah aku sekarang.
Jangan, Mas Said, jangan.
Jangan, Mas Said.
Untuk yang satu itu saya tidak bisa.
Karena hanya ada satu yang berhak disembah.
Kalau begitu kami permisi dulu ya.
Cepet sana pergi.
Untung ada Mas Said. Kalau enggak.
Sudah, Paman. Sudah.
Di dalam syiar kita tidak boleh terbakar dengan amarah.
Karena amarah itu pasti sebagian besarnya ada setan.
Ayo, kita lanjutkan perjalanan.